Sayang, tolong kamu turun ke bawah.
Karena saya membawa kabar gembira buat kamu.
Oh, jadi selama ini Mas tuh enak-enakan tinggal di rumah sebesar ini.
Sementara aku masih ngontrak gitu.
Sebentar lagi kita bertiga.
Akan memiliki rumah yang lebih besar dari ini.
Berani betul kamu bawa perempuan itu ke sini.
Anda boleh bicara apa.
Saja tentang saya.
Tapi jangan berani-beraninya Anda menghina istri saya.
Jadi benar kecurigaan saya selama ini. Iya.
Ini urusan saya dengan Winda, bukan Anda.
Kalau begitu, kamu juga udah gak pantas ada di rumah ini.
Dia istri saya yang pertama.
Dan wanita sesungguhnya yang saya cintai.
Jadi selama ini kamu bohong.
Kamu sudah sadar, Mas.
Kamu benar-benar sadar?
Dan menyadari kesalahan kamu, Mas.
Dan ini adalah kabar baik ya buat kamu.
Kamu berikan saya uang sejumlah 500 juta.
Dan saya akan keluar dari rumah ini untuk selamanya.
Biar kita terbebas dari pernikahan yang palsu ini.
Toh, pernikahan kita memang tidak pernah didasari oleh rasa cinta.
Ini bunga pemerasan.
Tapi ini adalah jalan keluar yang baik untuk kamu.
Dan untuk Nia.
Jadi tolong berikan sekarang uangnya.
Tidak akan.
Sepeser pun saya tidak akan pernah memberikannya.
Kurang ajar!
Kamu pikir saya tidak tahu?
Kalau mendiang ibu kamu itu meninggalkan begitu banyak warisan.
Saya masih suami kamu.
Dan saya berhak atas uang itu.
Kamu ngapain di sini?
Ini semua salah Bapak.
Dan keegoisan kalian semua.
Hidup saya jadi hancur.
Satu lagi, Pak.
Dasar perempuan jalang.
Dasar pengganggu rumah tangga orang.
Ibu kalau ngomong jangan sembarangan ya.
Anak yang ada dalam kandungan saya ini adalah anaknya Mas Eko.
Dan wanita yang paling dicintainya adalah saya.
Bukan perempuan itu.
Dasar perempuan matre!
Mas! Mas Eko, jangan!
Ini dia, Pak. Ini orangnya.
Iya, biar saya, Pak.
Diam, Pak! Cepat tangkap saudara Eko.
Mas Eko, jangan.
Saya tidak bersalah, Pak.
Dia yang merencanakan semua ini, Pak.
Kamu ngomong apa? Pak.
Selama ini saya cuma pura-pura hamil, Pak.
Dia yang merekayasa semua ini, Pak.
Ayah, tidak tahukah kau betapa aku mencintai kamu?
Dia tahukah kau betapa besar pengorbanan saya untuk kamu?
Dan inikah balasan yang aku dapat?
pak lepaskan saya
Gimana kabar kamu?
Keluarga kamu gimana?
Aku masih menerima kamu apa adanya.
Cintaku tidak akan pernah pudar hanya karena gara-gara kemarin.
Lê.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

mas gua selamat tinggal
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.